setiap bulan bulan suci ramadan

Bermotor. Lama ini antri? Iya, lama. Ini adanya
Gimana ini? Setiap bulan suci Ramadan kemarin tidak ada 2 tahun. Alhamdulillah sekarang ada. Terus rasanya gimana ini? Enak. Ini khas daripada Masjid Khudhor.
Buburnya yang dibuat seperti ini.
Ini bahannya ada apa? Nanti beras, santan, ikan, apa namanya, daging kambing ya, bukan sapi.
Kemudian ada bumbu gulai, itu kan rempah-rempah semua itu.
Dan apa santan ada, ya banyaklah, ada bawang berambangnya dan sebagainya.
Ini memang dari dulu ya sudah seperti itu, tidak ada perubahan.
2 tahun kemarin tidak ada ya?
2 tahun memang tidak ada secara khusus.
Tapi kalau tahun 2021 itu ada dibikin ke tempat lain cuma untuk takjil Masjid Muhdhor saja. Di tempat.
Tidak dibagikan kepada umum.
Ini baru sekarang ini insya Allah dimulai lagi seperti dulu.
Ini tradisi ini sejak kapan, Bu?
Kalau ini tahun persisnya saya tidak ngalami, saya masih kecil.
Sudah tahun 76.
Sekian itu saya sudah di masjid ini sudah ada ini.
Menurut keterangan ya tahun 1937 itu tulisannya.
Dulu pertama waktu itu kan masa-masa sulit ya, jadi untuk menyediakan berduka untuk orang-orang yang tidak punya.
Ya, satu, yang kedua juga untuk jamaah masjid.
Jadi dulu itu dibagi-bagikan itu ke rumah-rumahnya orang.
Janda-janda, orang yang tidak punya.
Yang anak-anak muda-muda dulu ini bagi ke sana.

Sampai saya tahun 70-an lah masih.
mereka juga turut
Ada.
Dengan makin
mereka juga turut
yang lain yang lain yang lain
yang lain yang lain yang lain
Hampir.